Ribuan driver ojek online di kota Surabaya turun jalan.
Mereka menuntut kenaikan tarif yang diturunkan secara sepihak oleh operator.
Di sepanjang jalan frontage Ahmad Yani Surabaya.
Pengemudi ojek online meneriakan tuntutan agar pemerintah Provinsi Jawa Timur menurunkan.
Menteri Perhubungan dan menghadirkan aplikator nakal yang secara sepihak menurunkan tarif yang sudah ditetapkan pemerintah sebesar Rp8.000 menjadi Rp6.000.
Daniel Lukas Rongrong, koordinator aksi, mengungkapkan pemerintah seharusnya mengevaluasi kinerja aplikator dan menindak aplikator-aplikator nakal.
Hari ini ribuan pengemudi ojek online yang tergabung dalam Front Driver Online Tolak Aplikator Nakal akan melakukan aksi demonstrasi turun ke jalan di kota Surabaya, Jawa Timur.
Massa menuntut adanya evaluasi biaya dari aplikasi yang dinilai merugikan.
Para pengemudi. Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Rima, seperti apa suasana saat ini? Apakah seperti yang sudah saya lihat nih di layar, sepertinya sudah ramai dengan para pengemudi ojek online ya?
Seperti apa demo ini berjalan, Rima?
Ya, Anita Mai, memang situasinya yang berada di Jalan Frontage Ahmad Yani, Kota Surabaya saat ini sekitar ribuan.
Driver online atau pengemudi online mereka menuntut adanya beberapa ketidakadilan yang dinilai bahwa sudah merugikan para pengemudi online tersebut.
Sementara jika kita melihat situasi yang ada di sini, mereka sebagian besar memang menuntut pertanggungjawaban dari pemerintah sebagai mediator antara pengemudi online dan juga pelaku operator atau operator online yang memberikan tarif atas kesepakatan bersama sekitar 8.300 pada saat itu dengan Kementerian.
Sementara saat ini yang diterima oleh para pengemudi online ini hanya sebesar
Secara sepihak, operator sudah menurunkan atau memotong tarif yang sudah disepakati bersama antara pengemudi online dan juga pelaku bisnis operator ini.
Di sini kita bisa melihat ada sekitar 4 poin tuntutan yang menjadi tuntutan utama mereka, yakni menghadirkan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi atau setidaknya dirjennya.
Kemudian menuntut operator untuk bisa hadir juga pada aksi pada tanggal 24 Maret ini.
Dan setelah mereka tadi berada di kantor Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur, kemudian mereka berada di kantor Diskominfo Pemerintah Provinsi Jawa Timur, dan saat ini mereka bergerak menuju ke Mapolda Jawa Timur.
Untuk menyampaikan aspirasi serta mengirimkan surat kepada Kepala Kepolisian Daerah Jawa Timur untuk menuntut agar pihak kepolisian.
Juga menjadi pihak yang turut mengawasi kinerja dari operator online ini.
Setelah itu mereka akan menuju ke beberapa kantor operator, yakni dari pihak Shopee, kemudian ke Gojek dan juga ke Grab.
Yang merupakan kantor perwakilan di Provinsi Jawa Timur untuk memberikan surat tuntutan yang sudah mereka siapkan.
Dan setelah itu mereka akan langsung menuju ke Gedung Negara Grahadi meminta juga pertanggungjawaban dari pemerintah provinsi.
Jawa Timur atau Gubernur Jawa Timur khususnya untuk memberikan kebijakan yang berpihak kepada pengemudi online ini.
Karena selama ini pengemudi online mengaku tidak diminta kesepakatan oleh pelaku bisnis operator.
Sementara beberapa potongan juga diberikan, tidak hanya potongan tarif yang diberikan.
Dan juga beberapa potongan lainnya yang tidak diberitahukan sebelumnya kepada pelaku oleh pelaku usaha aplikator kepada pengemudi online ini.
Sementara itu jika kita lihat, jika situasi yang berada di sini mereka masih terus melakukan tuntutan-tuntutan.
Dan tuntutan-tuntutan ini mereka harap sebagai satu upaya untuk bisa mendapatkan keadilan dari pihak pelaku usaha dan juga pemerintah.
Khususnya Kementerian Perhubungan.
Sekali lagi, jika mereka tidak dipenuhi tuntutannya pada hari ini,
Maka mereka mengancam akan menduduki kantor DPRD Provinsi Jawa Timur.
Yang berada di Indrapura, karena setelah dari Gedung Negara Grahadi.
Mereka akan langsung menuju ke kantor DPRD Provinsi Jawa Timur.
Dan ketika tidak ada perwakilan dari Kementerian Perhubungan.
Ataupun dari salah satu operator online dan juga dari perwakilan pemerintah Provinsi Jawa Timur yang hadir pada siang hari ini.
Maka mereka menyatakan akan menduduki kantor DPRD Provinsi Jawa Timur.
Baik, terima kasih Rima.
Kalau melihat suasana di sana memang sudah sangat banyak.
Banyak begitu ya driver online yang di sana.
Semoga kondisi di sana berjalan kondusif.
Selamat bertugas kembali, Rima.
Terima kasih ya Karima.
Koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.